Kayak gini lah ya. Atasan Pak Gubernur itu dua, satu Presiden Republik Indonesia, dua istrinya.
Jadi agenda saya padat, tapi wajib di sini.
Jadi, nah, Ibu, ada tiga hal dalam eksistensi kita ya, saya ingat.
Niatkan semua urusan kita harus niatnya ikhlas.
Supaya kalau diomongin umur, kita sehat, kurang, saya.
Saya sudah bilang dari dulu, saya masuk Golkar, menghargai keputusan Partai Golkar.
Mendukung Pak Airlangga Ketum sebagai capres.
Saya fokus pada yang masih.
Yaitu Gubernur Jawa Barat, kalaupun saya.
Tapi kan keputusan dari partai. Jadi poinnya saya fokus bekerja.
Membereskan periode 1, dan kalau ditanya.
Pilihan-pilihan politik yang paling realistis dan paling besar peluangnya tentulah di hak saya untuk mengikuti tahap dua periode kedua gubernur.
Dengan Pak UU lagi atau gimana?
Koalisinya belum tentu kan. Jalan, jalan. Kalau namanya wakil itu tergantung koalisi.